Timnas Indonesia U23 telah memulai latihan perdana jelang Piala AFF U23 2023 di lapangan A Gelora Bung Karno, Jakarta pada Kamis sore.
Sebanyak 17 pemain hadir dan 6 pemain masih absen dalam latihan perdana yang dipimpin Shin Tae-yong.
Enam pemain yang belum hadir dalam training center Timnas Indonesia U23 adalah
Alfeandra Dewangga, Kadek Arel, Muhammad Adi Satrio, Rizky Ridho, Zaki Ashraf, dan Beckham Putra.
Ketua Badan Tim Nasional Sumardji mengungkapkan kemarahannya lantaran ada sejumlah klub.
Seperti Persija dan juga PSM Makassar yang masih menahan pemain untuk bergabung.
Dengan Timnas Indonesia U23 proyeksi Piala AFF U23.
Untuk kepentingan nasional, hanya dipanggil untuk memperkuat timnas.
Itu saja sama pelatihnya ditahan.
Bangsa ini membutuhkan.
Tenaga, pikiran para pemain yang memang dibutuhkan.
Tetapi kalau pelatih asingnya yang ada di negara ini, yang cari makan di negara ini mempersulit.
Saya kira masyarakat bisa menilai sendiri.